Sunia Ariska, Zia Abadiah, Zakia Barlian, dan Ayu Landari.
Merupakan siswi kelas 12 jurusan Tata Busana.
Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 4 Kota Jambi.
Dua kemeja putih yang dikenakan Presiden Jokowi.
Saat kunjungan kerja di Bengkulu.
Beberapa waktu lalu adalah hasil karya mereka.
Rabu siang mereka berangkat ke Jakarta.
Untuk menghadiri undangan Presiden Joko Widodo.
Ikut memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia ke-78.
Sebelum berangkat, para siswi berpamitan menyalami satu persatu.
Meminta restu para guru mereka.
Ayu Wulandari, salah seorang siswi, mengaku senang bisa berangkat.
Menghadiri langsung peringatan kemerdekaan ke-78 di Istana Merdeka.
Mereka mengaku sudah menyiapkan seragam batik yang dibuat sendiri.
Kita udah menyiapkan baju.
Baju batik yang kebetulan kita jahit sendiri.
Nanti kita seragam sama berempat batiknya.
Nah, gimana nih untuk
Sebelum kita berangkat ke tempat presiden ini, rasanya gimana?
Kita berempat bahagia sekali.
Karena dari sekian banyak siswa.
Alhamdulillah kami dipercayai untuk dapat diundang ke Istana.
Untuk menghadiri upacara kemerdekaan Indonesia.
Ketua Program Keahlian Busana SMK 4 Jambi, Dwi Herwati mengaku
Kali ini mereka tidak lagi diminta membuat kemeja Presiden Jokowi.
Melainkan membuat kemeja bagi para pejabat di Kementerian Pendidikan.
Sesuai dengan undangan dari kepresidenan.
Anak-anak kan menghadiri HUT ulang tahun RI yang ke-78.
Nanti sama kita datang itu diharapkan nanti ke kementerian dulu.
Mungkin bakalan membuat baju lagi.
Tapi bukan dari kepresidenan, dari kementerian.
Jadi anak-anak mempersiapkan alat ukur.
Sama nanti mungkin ATK-nya untuk mengukur kira-kira.
Beberapa personel yang mau diambil ukurannya.
Keempat siswi ini berangkat ke Jakarta didampingi kepala sekolah.
Semua ongkos, hotel maupun tiket pesawat pergi dan pulang.
Dibiayai Pemda Jambi.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.